Deklarasi bergabungnya Partai Idaman dengan Partai Amanat Nasional berlangsung di Hotel Royal Kuningan, Jakarta Selatan, Sabtu.
Deklarasi dihadiri oleh anggota kedua pihak, bahkan pengurus Partai Idaman di 34 provinsi seluruh Indonesia juga hadir.
Tidak lolos pemilu 2019, Partai Idaman memutuskan untuk bergabung dengan Partai Amanat Nasional atau PAN. Ketua Umum Partai Idaman, Rhoma Irama, bersedia untuk menjadi cawapres mendampingi Ketua Umum Partai PAN, Zulkifli Hasan. Kader
Idaman yang potensial juga bisa diusung sebagai calon legislatif baik di tingkat kabupaten, provinsi, dan pusat.
Acara deklarasi terpantau ramai. Acara dihadiri oleh anggota kedua pihak dan Rhoma Irama juga tampil di panggung menyanyikan 6 lagu tentang persatuan dan perjuangan kedua partai.
Menurut Zulkifli Hasan, tujuan utama PAN dan Partai Idaman adalah untuk memberhentikan politik uang.
Kedua pihak juga menyatakan bahwa mereka memiliki platform.
Dan visi misi yang sama.
Pertama, tadi kita visi kami sama.
Ya, kita pemilu damai, pemilu yang berkualitas.
Karena kita semuanya adalah saudara.
Kami sama-sama ingin menghentikan politik uang.
Politik bagi-bagi duit.
Politik karena korupsi itu akarnya dari politik uang.
Ya, KKN itu akarnya juga politik uang.
Kita mari jangan sampai menghina rakyat kita dengan sembako.
Membeli rakyat kita dengan sebungkus nasi kotak.
Karena sudah terbukti 20 tahun ini melahirkan demokrasi yang gaduh.
Ya, puluhan bahkan ratusan yang kena OTT.
Melihat visi misi dan platform yang sama.
Jadi seandainya kader-kader idaman yang memang menjadi legislator di tingkat pusat, kabupaten, kota, dan DPRD tingkat dua.
Itu walaupun berbeda.
Harus memang menjadi kader PAN.
Karena KTA-nya harus PAN.
Tetapi visi misinya sama.
Untuk rakyat dan untuk umat.
Ya, untuk umat dan untuk rakyat.